Gemerlap cahaya layar billboard 3D ini berada di teras salah satu negara.
Timur Tengah, tepatnya di Riyadh, ibu kota Arab Saudi.
Selamat datang di Saudi Arabia's Times Square, Riyadh Boulevard. Riyadh Boulevard.
Dibuka pada akhir 2021 saat berlangsung Riyadh Season.
Konsep sekaligus arsitektur Riyadh City Boulevard merupakan salah satu dari visi Arab Saudi 2030.
Vision 2030 digagas Pangeran Mahkota Muhammad bin Salman, yaitu konsep transformasi Arab Saudi.
Menjadi lebih terbuka dan modern dari segi sosial, ekonomi, dan budaya. Zona hiburan malam.
Terbesar di Riyadh ini berada di atas lahan seluas 900.000 meter persegi dan memiliki
Seperti zona musik, air mancur, dan seni. Di sepanjang jalan setiap zona terdapat kafe,
Taman, pusat permainan, dan pameran kecanggihan teknologi digital. Pengunjung Riyadh City.
Boulevard, baik turis maupun penduduk lokal sangat beragam.
فكرة جديدة. كثير حلوة، في أشياء.

atau heck of the sea ini orang tersenyum dengan rudet sauliu dan tuhan mendapat kata urban entrena segala menghormati lem soldi dan pintru
Musik khas Timur Tengah.
Yes, nightlife ada di Riyadh Boulevard dan sekarang di belakang ini lagi ada pertunjukan air mancur.
Yang dipersilahkan setiap 1 jam.
Sekali, di mana setiap tahunnya ada sekitar 11 juta pengunjung di Riyadh Boulevard.
Riyadh City Boulevard menjadi destinasi penting di Arab Saudi.
Zona hiburan malam ini buka setiap hari mulai pukul 5 sore hingga pukul 4 dini hari.
Harga tiketnya 110 Saudi Arabia Rial atau Rp420.000 pada akhir pekan.
Dan 55 rial atau setara dengan Rp210.000 pada hari biasa. Vina Nabila, Revolusi Riza, Riyadh, Arab Saudi.